Kita awali informasi pertama dari Bengkulu, di mana sidang perdana kasus pemerkosaan terhadap Yuyun siswi SMP.
Di Kecamatan Padang Ulak Tanding, Kabupaten Rejang Lebong, Bengkulu.
Diawali dengan pembacaan dakwaan tersangka terhadap keenam terdakwa.
Sidang berlangsung di ruang sidang anak Pengadilan Negeri Curup, Kabupaten Rejang Lebong.
Lima terdakwa sudah dewasa dan satu orang lagi masih berada di bawah umur.
Saat sidang baru dimulai beberapa menit,
Ketua Majelis Hakim Heni Farida, Hakim Anggota Henry Sumardi, dan Hakim Anggota Fahrudin.
Sempat menghentikan persidangan.
Penyebabnya adalah salah satu terdakwa belum tiba di pengadilan.
Sidang dilanjutkan setelah terdakwa yang masih berumur 13 tahun itu memasuki ruangan pengadilan.
Sidang dilaksanakan secara terpisah dan tertutup untuk umum.
Warga setempat yang memadati Pengadilan Negeri Curup hanya bisa menunggu di luar.
Keluarga Yuyun juga tidak terlihat saat sidang ini berlangsung.
Yang datang hanyalah pendamping.